Lalu kita bicara manajemen supporter. Sama, itu karena ada komite ad hoc-nya, salah satunya.
Inpres Presiden juga ini salah satunya. Bagaimana tentu kita mulai membangun mentalitas daripada.
Visi pembangunan pecinta sepak bola bisa dari sekolah. Bagaimana anak-anak sekolah mulai di.
Training ini loh kultur sepak bola kita. Inilah kultur penonton kita. Memang perlu waktu 5.
Tahun. Tetapi juga ada jangka pendeknya, bagaimana kita duduk bersama klub-klub dengan pemerintah.
Daerah dan supporternya langsung.
Saya mendatangi Stadion Patriot Bekasi ketika Persija bertanding melawan Barito Putra akhir.
Februari 2023 ini. Asal tahu, bila Anda penonton yang masuk dalam kategori very very important.
Person atau VVIP seperti saya, maka
Ini yang akan Anda rasakan.
Tapi bila Anda supporter biasa, ini sekelumit gambarannya.
Sampai disembunyikan di.
Sartre, dalam sepak bola semua diperumit dengan kehadiran tim lawan. Jangan-jangan Sartre ini pernah
Ke Indonesia nih, karena menyelesaikan persoalan bola di negeri ini rumit pakai banget, terutama
Persoalan persuporteran. Saya ngobrol dengan Ketua Umum Jakmania, Diki Sumarno. Menurut Diki,
Semua pihak hendaknya berlaku adil dalam menangani supporter. Jadi agak kurang fair juga.
Kalau apa-apa memang kita salahkan supporter.

Di sisi lain bahwa ini bukan hanya tugas klub atau tugas kelompok supporter yang menaungi.
Artinya ini ada banyak tugas banyak pihak, baik itu dari pihak Departemen Pendidikan, Departemen
Kebudayaan, pemerintah pusat, pemerintah kota, pemerintah daerah, itu semua punya tugas yang sama.
Untuk membentuk bagaimana karakter masyarakatnya yang dapat dilihat dari cara ketika mereka menjadi.
Supporter itu sebetulnya.
Tugasnya dia membuat regulasi yang berkaitan dengan sepak bola, yang membuat sepak bola itu menjadi lebih
Menyenangkan, lebih asik, dan tidak ada satupun nyawa yang hilang karena sepak bola. Kita ketemu.
Bola. Kita masuk ke lapangan lagi.
Saya berbincang dengan Humas Viking Persib Club, Henry Darmawan. Menurut Henry, kepastian boleh
Tidaknya supporter hadir dalam pertandingan sepak bola menjadi hal penting bagi Viking.
Apalagi supporter adalah bagian tak terpisahkan dalam dunia sepak bola profesional. Ayo, ya.
Kalau di Viking ya kita sedang merubah stigma itu. Kita ingin mengaplikasikan.
Pasca kejadian di Malang kemarin kan ramai tagar bahwa sepak bola tidak sebanding dengan harganya.
Malaysia. Nah, kita aplikasikan itu. Bagaimana caranya agar tidak ada lagi nyawa-nyawa yang
Melayang hanya karena menonton sepak bola. Jangan sekarang ramai, kemudian rusuh lagi.
Kemudian ramai lagi tagar itu. Nah, kita berpikir itu. Kemarin di Bogor juga enggak. Teman-teman kalah.
Dari Persib kalah dari PSM nggak ada. Ada nggak kerusuhan? Kemarin di Bogor nggak ada. Tapi yang jelas tadi.
Kalau sudah di stadion mungkin ya tempatnya untuk meluapkan emosi itu kan di lapangan.
Karena sepak bola ini kan sulit.
Ketawa menang, di akhir pertandingan tiba-tiba balik jadi kalah, bisa nangis dia.
Dari Jawa Timur, dua pentolan supporter Bonek dan Aremania.
Menyoroti pentingnya pemangku kebijakan sepak bola.
Memahami karakter masing-masing kelompok supporter.
Bagi Husin Gozali dari Bonek, kehadiran dalam pertandingan bola.
Justru menjadi ajang silaturahmi dengan kelompok supporter yang lain.
Biar pemangku kebijakan memahami, mendengar.
Kalau ini dilarang, dilarang, dilarang.
Kapan supporter itu akan berkumpul menikmati hiburan?
Menikmati persaudaraan antar sesama anak bangsa dengan supporter lain.
Jadi jangan dilarang supporter bertemu, bersilaturahmi.
Nggak ada korelasinya, tiba-tiba ada pelarangan tanpa penonton.
Bonek, insya Allah teman-teman udah mengkampanyekan dirinya dari jauh hari.
Sampai kapan pun kita di all tribun kita masing-masing di Green Note.
Di Tribun Kidul dan tribun-tribun lain.
Ada seruan anti rasis, anti ujaran kebencian.
Kita kumandangkan kampanye.
Tidak ada sampai saat ini.
Gimana mengkampanyekan kemauan untuk merubah supporternya sendiri dari dalam internalnya.
Dan ada tindakan tegas dari federasi.
Sementara bagi Henry Handoko dari Aremania.
Berbagai undang-undang yang dibuat tentang supporter harus bisa membuat supporter merasa dimanusiakan.
Kita harus bikin undang-undang tentang supporter.
Supporter benar-benar terlindungi juga.
Banyak, maaf, kita ke stadion dari berbagai stadion ya.
Maaf, kita untuk buang air kecil aja sulit.
Kita cari musola kesulitan.
Akhirnya banyak yang kencing, maaf, sembarangan.
Udah bayar.
Tapi gini, Pak, tapi
Tapi kita tidak termanjakan oleh fasilitas.
Apa pentingnya mendengar suara supporter?
Ini pernah saya sampaikan juga dulu pas Ratu Tisha jadi sekjen yang awal-awal ya.
Saya bilang supporter kalau dimasukin ke voter memang akan ada potensi berantem ya kan.
Maksudnya, ini suara siapa nih yang mau kita wakilkan gitu.
Tapi dengan lu melakukan itu, saya bilang gitu ke PSSI, ke Ratu Tisha waktu itu.
Dengan lu melakukan itu, lu bisa menampung suara supporter dan lu bisa kayak merangkul gitu loh.
Kan udah gue kasih nih suara supporter di sini gitu.
Banyak yang bilang supporter harus diedukasi gitu.
Karena tingkat pendidikan di Indonesia memang saya akui rendah juga ya.
Tapi masalahnya tanggung jawab siapa untuk mengedukasi supporter?
Banyak bilang supporter harus punya badan.

banyak yang bilang supporter harus punya badan bahkan di undang undang saya bilang ini suara siapa nih
banyak yang bilang supporter harus punya badan
banyak yang bilang supporter harus punya badan

Jadi yang membina tuh siapa yang mengedukasi supporter juga gitu.
Supporter harus mendaftarkan orang-orangnya.